Eh, daripada lo kagak ada kegiatan, lo lanjutin hukuman yang tadi.
Masih lanjut, Bos.
Be, itu dia malingnya.
Bang, mana ada maling aku.
Kita petualangan, Bu.
Malingnya. Etis. Mundur. Ah. Aduh. Tuh kan.
hah mana sih
Elah, ribet banget.
Beh, malingnya ke mana? Lah,
Pur, pur, pur, pur.
Dari tadi lu nabrak gue terus.
Maaf, dari tadi gak sempet ngerem terus.
Dari tadi berdua lu recet mulu. Hah?
No, sono lu udah ah. Ayo kejar.
Ayo Pur, cepetan Pur.
Petualangan, Bu, seru.
Lepasin burung gua. Lepas.
Rocky 4.
Turunin kaki sama tangan lo.
Terima kasih, Bos Udin.
Sekarang beliin gua makan.
Saya juga kan, Bos.
Dorongin dong.
Set, berat banget.
Oh, terus, terus.
Iya.
Cepet antar pulang ke rumah.
Temennya lagi susah malah main pergi aja.
Eh, kalau gue cuma berdua sama si Pur.
Ngejar malingnya kagak seru.
Gak seru apa gak berani, Be?
Eh, daripada lo kagak ada kegiatan.
Lanjutin hukuman yang tadi.
Masih lanjut, Bos.
Lu kagak mau.
Eh Pur, anterin. Tadi ngambek lu.
Agak sopan lo sama orang tua.
Itu kelihatan jidatnya.
Bos, sepertinya ada yang ingin keluar.
Jangan lupa salam.
Terima kasih. Iya, Bang. Selamat datang kembali.
Jak, jadi ini burung udah mau dibeli sama si Patar?
Kalau Babe kagak keberatan, tolong dah balikin di sepeda ya.
Eh, lu nyuruh gua?
Tapi kalau burungnya laku, gua dibagikan.
Iya be, ini burung bisa laku 5 juta.
Ntar Babe saya kasih persenan dah.
Gua 2 juta.
Beh, yang namanya dikasih berapa aja terima.
kalau dua juta berapa aja
Gua terima dengan lapang dada.
Babe kagak punya dada.
Ini sepeda punya anaknya Bang Iman.
Gua anterin sepeda.
Bos, perut saya lapar. Dari pagi belum makan.
Kenapa lo nggak ngomong dari tadi pagi?
Saya takut, Bos.
Kalau lo diam berarti lo pingsan.
wanita wanita efek penjaga

sebetulnya waktu mu orang satu megangan
Ah.